Tempat upacara. Siap. Gerak. Kepala Staf Garnisun Tetap 1 Jakarta selaku Inspektur Upacara.
Laporan Komandan Upacara kepada Inspektur Upacara.
Pembacaan surat keputusan.
Panitia Pelaksana Peringatan.
Hari ulang tahun ke-70.
Kemerdekaan Republik Indonesia tahun 2000.
Keputusan nomor Kep.
Tentang penunjukan dan penetapan.
Komandan Kompi Paskibraka, serta cadangan.
Dalam rangka upacara peringatan.
Hari ulang tahun ke-70.
Kemerdekaan Republik Indonesia tahun 2000.
Kepala Staf Garnisun Tetap 1 Jakarta.
Selaku Ketua Sub Bidang Upacara dan Paskibraka.
Menimbang, dan seterusnya.
Mengingat, dan seterusnya.
Memperhatikan, dan seterusnya.
Komandan Kompi Paskibraka.
Pada upacara peringatan.
Tanggal 17 Agustus.
Pukul 10.00 di Istana Merdeka.
Adalah Kapten Laut Pelaut.
Jabatan Pamapus Penerbal.
Dan sebagai cadangan adalah.
Kapten Pom Kurniawan Panji Prasetyo.
Jabatan dan Satprof Denma Makorpaskas.
Komandan Kompi Paskibraka.
Pada upacara penurunan Sang Merah Putih.
Tanggal 17 Agustus.
Pukul 17.00 di Istana Merdeka.
Adalah Kapten Infanteri Teguh Widagdo SI.
Kipan B Yonmek 5.
Dan sebagai cadangan adalah.
Jabatan Komandan Taruna tingkat 1 Akpol.
Apabila di kemudian hari ternyata terdapat kekeliruan dalam keputusan ini, akan diadakan pembetulan sebagaimana mestinya.
Salinan keputusan ini disampaikan kepada 1. Panglima TNI, 2. Kapolri, 3. Kas Angkatan. Nomor urut 4 sampai dengan 20 tidak dibaca.
Petikan keputusan ini disampaikan kepada yang berkepentingan untuk diketahui dan diindahkan.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 16 Agustus 2000.
Ketua Sub Bidang Upacara dan Paskibraka, Herianto Syahputra, SIP MSI, Brigadir Jenderal TNI.
Penurunan Sang Merah Putih dalam rangka peringatan Hari Ulang Tahun ke-73 Kemerdekaan Republik Indonesia tahun 2000.
Kepala Staf Garnisun Tap 1 Jakarta, selaku Ketua Sub Bidang Upacara dan Paskibraka, menimbang dan seterusnya.
Mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan, menetapkan 1.
Nusa sebagai tim.
Pasukan pengibar Sang Merah Putih pada upacara peringatan detik-detik proklamasi pada tanggal 17 Agustus 2018 pukul 10.00 di Istana Merdeka.
Bangsa sebagai tim pasukan penurunan Sang Merah Putih pada upacara penurunan Sang Merah Putih tanggal 17 Agustus 2018 pukul 17.00 di Istana Merdeka.
Dengan catatan, apabila di kemudian hari ternyata terdapat kekeliruan dalam keputusan ini, akan diadakan pembetulan sebagaimana mestinya.
Salinan keputusan ini disampaikan kepada 1. Menpora RI, 2. Panglima TNI, 3. Kapolri, 4. Kas Angkatan. Nomor urut 5 sampai dengan 13 tidak dibaca.
Ditetapkan di Jakarta.
Pada tanggal 16 Agustus 2018, Ketua Sub Bidang Upacara dan Paskibraka, Herianto Syahputra SIP MSI, Brigadir Jenderal TNI, selesai.
Persiapan penyerahan pedang.
Lapor penerima pedang.
Penyerahan pedang oleh Inspektur Upacara.
Penerimaan pedang telah dilaksanakan.
Kembali ke tempat.
kembali ke tempat
laluan kiri maju
Gerak.
laluan ke depan
Pasukan diistirahatkan. Untuk perhatian, istirahat di tempat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Deputi Bidang Pengembangan Pemuda Kemenpora.
RI.
Asisten Deputi Kepemimpinan Pemuda.
deputi kemimpinan pemuda
Yang saya hormati para komandan Kompi Paskibraka.
Dan saudara-saudara calon anggota Paskibraka tahun 2000.
Yang saya cintai dan saya banggakan.
Serta hadirin dan undangan yang berbahagia.
Pada kesempatan yang baik ini.
Pertama-tama marilah kita mengucapkan puji syukur.
Kehadirat Tuhan Yang Maha Esa atas berkat dan anugerahnya.
Pada pagi hari ini kita dapat hadir di tempat ini.
Untuk melaksanakan upacara penetapan Paskibraka.
Dan Komandan Paskibraka.
Yang akan melaksanakan tugas protokoler kenegaraan tingkat nasional.
Yaitu upacara peringatan detik-detik proklamasi kemerdekaan.
dan kemerdekaan kemerdekaan
Republik Indonesia.
Dan penurunan Sang Merah Putih pada tanggal 17 Agustus 2000.
Hadirin sekalian yang saya hormati.
Dalam waktu yang tinggal beberapa jam lagi.
Kita akan bersama-sama mensukseskan upacara peringatan detik-detik proklamasi.
Kemerdekaan Republik Indonesia ke-73 tahun 2000.
Saya selaku Ketua Sub Bidang Upacara.
Upacara dan Paskibraka.
Mengucapkan apresiasi yang tinggi.
Dan terima kasih serta penghargaan.
Atas kerja keras dalam latihan yang selalu bersemangat.
Pada saat ini kalian dapat menunjukkan jati diri masing-masing.
Sebagai wakil dari tiap-tiap provinsi.
Yang kalian emban dengan penuh rasa tanggung jawab.
Paskibraka merupakan insan-insan yang setia.
Dan rela berkorban bagi bangsa dan negara.
Saya berharap kesetiaan dan kerelaan berkorban ini.
Tidak hanya berhenti di sini.
Tetapi harus melekat erat sampai kapan pun.
Inilah karakter dalam diri kalian masing-masing.
Kepada para Danki Paskibraka.
Dari perwira TNI dan Polri.
Yang merupakan perwira terpilih.
Dan terbaik saat ini. Sebagai perwakilan dari Angkatan dan Polri.
Yang mendapat kehormatan untuk mengemban tugas.
Sebagai Komandan Paskibraka.
Merupakan suatu kehormatan sekaligus tugas yang membanggakan.
Oleh karenanya dituntut tugas ulangi.
Dituntut tanggung jawab yang tidak ringan.
Karena tugas tersebut adalah bagian yang sangat menentukan.
Kelancaran dan suksesnya jalannya upacara.
Kepada saudara-saudari anggota Paskibraka.
Saya juga mengucapkan selamat atas terpilihnya kalian sebagai petugas Paskibraka.
Semoga hal ini akan menjadi pendorong dan pemacu semangat.
Untuk lebih berprestasi lagi di masa yang akan datang.
Kalian adalah tunas-tunas harapan bangsa.
Yang siap menghadapi derasnya tantangan globalisasi.
Menjadi generasi muda yang memiliki karakter yang.
dan juga seorang pemerintah yang kuat
Kepribadian yang tangguh dan siap melakukan bela negara.
Dan pada kesempatan ini akan menjadi pemimpin Indonesia.
Saya percaya dengan semangat nasionalisme.
Patriotik, serta semangat rela berkorban yang kuat.
Dan kemampuan intelijensi yang tinggi.
Serta dilandasi dengan keimanan.
Kepada Tuhan Yang Maha Esa, kalian dapat.
Membawa bangsa dan negara ini menuju kemakmuran.
Untuk itu saya berharap agar amanah ini dapat dilaksanakan dengan baik.
Dan dapat dipertanggungjawabkan.
Para hadirin sekalian yang saya hormati.
Telah diputuskan bahwa yang akan bertugas mengibarkan bendera Sang Merah Putih.
Pada upacara peringatan detik-detik proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia ke-74.
Adalah tim Nusa.
Dan dengan komandan Paskibrakanya yang sudah dibacakan tadi.
Sedangkan untuk tim yang bertugas pada saat upacara penurunan adalah tim bangsa.
Pada dasarnya tugas kedua tim ini tidak ada perbedaan.
Dan saya yakin itu sama pentingnya.
Oleh karena itu, kepada para perwira dan seluruh anggota Paskibraka
Yang akan bertugas tidak ada perlu yang merasa lebih dari yang lain.
Peganglah prinsip-prinsip satu untuk semua dan semua untuk satu.
Demikianlah amanat saya dengan diiringi doa.
Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa akan selalu memberikan petunjuk.
Bimbingannya dan perlindungannya kepada kita semua.
Sekian dan terima kasih. Selamat bertugas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim.
Dengan segala kerendahan hati, kami dan semua yang hadir di ruangan ini.
Mempersembahkan puji dan syukur kehadiratmu.
Engkaulah sang pencipta alam semesta ini.
Engkau jualah yang mengaturnya dan Engkau pula yang menentukan segala-galanya.
Oleh karenanya, hanya kepadamu kami berserah diri.
Dan hanya kepadamu kami bertawakal.
Dan kehadirat-Mu lah.
Kami akan kembali.
Ya Allah, Tuhan yang Maha Pembuka Rahmat.
Berkat rahmat dan hidayahmu.
Pada pagi hari ini kami dapat berkumpul di tempat ini.
Dalam rangka upacara penetapan tim Paskibraka.
Dan Komandan Kompi Paskibraka dalam keadaan sehat walafiat.
Ya Allah, Tuhan yang Maha Menetapkan.
Karena izin dan kuasamu, tim Paskibraka.
Dan Komandan Kompi Paskibraka telah ditetapkan.
Baik yang akan bertugas mengibarkan Sang Merah Putih.
Maupun yang akan bertugas menurunkan sang merah putih.
Pada upacara peringatan hari ulang tahun ke-73.
Kemerdekaan Republik Indonesia.
Oleh karena itu ya Allah, kami mohon hidayahmu.
Agar tugas ini dapat dilaksanakan dengan baik dan benar.
Ya Allah, Tuhan Yang Maha Kuasa.
Berikanlah kepada anggota tim Paskibraka.
Komandan Kompi Paskibraka, Komandan Upacara.
Perwira upacara dan seluruh personil yang mendukung.
Serta yang terlibat dalam rangkaian kegiatan upacara.
Peringatan hari ulang tahun ke-73.
Kemerdekaan Republik Indonesia tahun.
2018. Berikan kesehatan dan keselamatan.
Serta kekuatan lahir maupun batin.
Sehingga dapat melaksanakan tugas ini dengan sempurna.
Dan upacara dapat berjalan dengan lancar, aman, dan tertib.
Ya Allah, Tuhan yang Maha Pengampun.
Ampunilah dosa dan kehilapan kami.
Dosa dan kesalahan kedua orang tua kami.
Serta guru-guru kami.
Dan tunjukkanlah kepada kami jalan yang benar.
Dan Engkau ridhoi.
Ya Allah, Tuhan yang Maha Pengabul doa.
Kabulkanlah doa dan permohonan kami.
Laporan Komandan Upacara kepada Inspektur Upacara.
Upacara telah dilaksanakan. Laporan.
Kepada Inspektur Upacara.
Inspektur upacara meninggalkan tempat upacara.
Upacara penetapan Komandan Kompi Paskibraka.
Tim pengibar dan penurunan Sang Merah Putih selesai.
Komandan upacara dapat membubarkan pasukan.